Ya, kita ke informasi selanjutnya, Saudara. Setelah dari penukaran uang, kita ke informasi seorang polisi di Boyolali, Jawa Tengah mengajar dan juga mengaji usai bertugas.
Selain mengajar dan ngaji, Ipda Mustaqim juga mengisi tausiah yang semuanya ia lakukan secara cuma-cuma.
Banyak hal bermanfaat yang bisa dilakukan saat menunggu waktu berbuka puasa.
Salah satunya dengan mengaji.
Tak mau Ramadan lewat begitu saja, selepas bertugas Ipda Mustaqim menjadi guru ngaji di TPA Masjid Baitul Amin, Desa Randusari, Kecamatan Teras, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Muridnya adalah warga di wilayah itu.
TPA ini memang dibuka untuk mewadahi semangat warga agar bisa memperdalam ilmu agama.
Tidak hanya bisa membaca Al-Quran, namun juga memahami makna dalam Al-Quran.
Untuk diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, kenapa belum diceritain? Nah,
Supaya ibu-ibu juga ngaji di tempat ini dan kami adakan di tempat ini, di masjid ini.
Semoga pengajian ini menjadi barokah untuk ibu-ibu dan insya Allah ini nanti akan berkembang dengan ibu-ibu yang lain.
Mengajak ya supaya masjid ini menjadi syiar bagi agama, kemudian juga menjadi tauladan bagi anak-anak kita.